Tuh, nih Ya. Ini Nyai udah bikin obat baru. Sekarang Ki Aman sama Ki Amin cobain, soalnya ini teh jamu.
Khusus bisa buat ngeceling. Bener, Nyai? Iya, bener. Nyai mah hebat ih. Ih, ndak Nyai papan bisaan wae.
Pan demi cinta. Ya, jamu buatan Nyai.
Tulak atuh jaeman. Sok. Kita teh ngapain jalannya seperti begini?
Kayaknya pengaruh jalele, Min. Kahipnotis ku jalele? Iya. Hah, ya ya wae da Nyi Iroh gara-gara.
Nama tuh. Ini udah di hutan atuh ini teh. Mau nyari daun yang gimana? Poho deui di aman. Lupa lagi saya.
Teh masih cari daun apa? Tapi dengar-dengar tadi teh Nyai teh nyarinya daun kahitutan. Daun Kalau
Daun kahitutan bahasa Indonesianya apa tuh? Mungkin daun kena kentut mungkin. Aku juga bingung.
Daun karena kentut gimana? Udah aja kita cari daun. Daun terus? Ya kamu.
Kentutin. Eh, daun kekentutan atuh meureun eta mah. Itu udah teu apa yang kayak gimana tuh? Atuh udah bingung. Sok.
Mau di ngapain sok kamu nyari apa? Daripada nggak bawa jadi masalah sama Mak Nyiroh.
Daun apa atuh? Itu aja. Ah, daun manalika itu mah. Nggak apa-apa lah. Yang penting mah daun.
Tapi yang seger. Ya. Tuh kamu naik. Naik. Bantuin atuh. Oh.
Ya, hop. Iya. Eh, kirain itu udah di atas. Karena saya tangga ke atas. So, hop. Teu boga rarasaan hirupna.
Ya. Yo, itu. Nah, ini daun wajah kekentutan.
Kamu nahannya yang di bawah yang kuat atuh.
Gara-gara Nyi Iroh begitu teh tah. Ah, udah tinggalin aja. Kita pulang. Tuh dia we lah.
Bagus. Kalian sudah berkumpul bersama-sama.
Ini saatnya aku menghabiskan.
Rasakan mantraku itu.
Kau akan mati.
Kalau benar itu kujang kembar.
Kenapa dia memegangnya?
Kalau benar itu kujang kembar.
Kenapa dia memegangnya?
Kujang itu baru saja dicabut.
Dari dalam sarungnya.
Aku bisa merasakan kekuatan.
Jagat Dewa Batara.
Mereka memperebutkan kujang kembar.
Aku harus segera menyelamatkan kujang itu.
Budak sakasep kieu.
Pingsan sendirian di tengah hutan.
Anak ini mau dibawa ke mana?
Tolong bawa ke rumah nenek aja ya.
Udah nyampe lagi.
Nggak terasa ya.
nyi berasun berasun
Punten, Nyai. Saya teh udah nyari-nyari daun kahitutan tuh nggak ada, Nyai.
Iya, Nyai, maaf. Terpaksa tadi itu nyarinya tuh ke hutan.
Ada juga daun kayak gini. Nih, mau? Bisa nggak?
Ya sudah, Ki Aman, Ki Amin. Nanti daunnya bisa diganti sama yang lain.
Nih, Ini.
Nyai udah bikin obat baru.
Sekarang Ki Aman sama Ki Amin cobain, soalnya ini teh jamu khusus bisa buat ngeceling.
Nyai mah hebat ih. Ih, ndak Nyai papan bisaan wae.
Kapan demi cinta.
Jamu buatannya.
ya ki aman